Sobat Kompas TV, mari kita bahas tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
3 Mei 2024. Langsung kita lihat ke berita yang pertama.
Polisi menetapkan dua tersangka dalam kasus pembunuhan perempuan dalam koper.
Total ada dua orang yang terlibat dalam kasus pembunuhan wanita dalam koper.
Kapolres Metro Bekasi, Kombes Twedi Aditya.
Sampaikan dua tersangka adalah Ahmad Arif Ridwan Nuloh sebagai tersangka utama.
Adik pelaku disebut polisi membantu membuang jasad perempuan di dalam koper.
Ke Kalimalang, Kecamatan Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi.
Tersangka kedua ini merupakan adik dari tersangka pertama.
Kemudian setelah sampai di Bitung, Tangerang.
Menggunakan mobil rental yang sudah dihubungi sebelumnya.
Kedua tersangka kembali menuju ke Bandung.
Di situlah di lokasi tersebut di Kalimalang.
Kedua tersangka membuang koper yang berisi jasad korban.
Sahabat Kompas TV, Hakim Konstitusi sempat menegur kuasa hukum dari PKB.
Datang terlambat di sidang perselisihan hasil pemilihan umum.
PHPU Legislatif 2024, Hakim tegur kuasa hukum dari PKB.
Teguran diberikan kepada kuasa hukum caleg anggota DPR daerah pemilihan Papua Barat.
Dari Partai Kebangkitan Bangsa, Sius Doan Siba, yaitu Herianto.
Hakim Saldi menegur Herianto dengan menyebut bahwa
Yang terlambat akan disetrap atau dihukum berupa push up.
Presiden Joko Widodo buka suara.
Presiden Joko Widodo beri tanggapan jelang
Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Wapres terpilih.
Gibran Rakabuming Raka menyusun kabinet.
Menurutnya, siapa saja boleh memberi saran.
Namun tetap susunan kabinet adalah hak prerogatif presiden.
Presiden Jokowi menyambut baik usulan Presidential Club.
Kabinet itu adalah 100% hak prerogatif presiden.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Dan juga share berita ini kepada kerabat dan keluarga semua.